Sebuah mobil dinas milik Komisi Penanggulangan AIDS KPA Kabupaten Sukabumi terlibat kecelakaan dengan sebuah truk tronton bermuatan semen.
Sementara itu di Cianjur, sebuah minibus yang menghindari pejalan kaki menabrak bengkel.
Mobil Dinas Komisi Penanggulangan AIDS KPA Kabupaten Sukabumi yang membawa Wakil Ketua KPA Kabupaten Sukabumi bertabrakan dengan truk tronton bermuatan semen di Jalan Raya Pelabuhan Ratu Sukabumi, Kabupaten Sukabumi.
Akibatnya, sopir dan wakil ketua KPA Kabupaten Sukabumi terpaksa dilarikan ke rumah sakit akibat luka dan sempat pingsan setelah tabrakan.

Ke PLTU Pelabuhan Ratu. Pelabuhan Ratu. Iya. Kecelakaan juga terjadi di Jalan Raya Cianjur Sukabumi.
Minibus dengan nomor polisi B7795YF menabrak bengkel di pinggir jalan.
Menurut saksi mata, mobil melaju dari arah Sukabumi menuju Cianjur dengan kecepatan tinggi, namun tiba-tiba saja mobil oleng ke kiri jalan.
Rupanya sopir berusaha menghindari penyeberang jalan.
Pas waktu kejadian ada di dalam, tapi ada cerita mobil dari arah Sukabumi ke sini, buang setir ke sini.
Ini katanya ada kayak ada orang.
Nyebrang, jadi dibuang ke kiri.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun kondisi bagian depan mobil mengalami rusak parah.
Tim Liputan, Transmedia.